Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, ini saya belum sempat sarapan, tapi toko sudah rame. Iya.
Gimana kalau menjelang makan siang ya, Pak Haji ya? Alhamdulillah. Ya. Saya juga ikut senang. Ya, Pak Haji juga.
Harus banyak-banyak berdoa dan ikhtiar biar tokonya rame juga. Insya Allah. Tapi kan Pak.
Kosim kan sudah haji dan doanya mungkin. Kirimkan pulsanya yang kamu beli ke nomor saya. Iya, Kang.
Dan kalian berdua dihukum kaki kiri.
Dan tangan ada di kuping. Nanti saya datang lagi, hukumannya dua-duanya kaki diangkat.
Ini kalian berdua kenapa?
Pak Haji. Iya. Kita berdua dihukum sama bos.
Ih, harusnya saya marah sama kalian. Kenapa saya sudah kasih uang sama kalian, bos masih
Datang kepada saya. Pak Haji, saya nggak bilang apa-apa, Pak Haji. Benar, Pak Haji. Ini teh mustahil.
Tidak ada yang mustahil, Ji, kalau dengan saya. Kang, ini teh sudah tepat. Ini anak buah Akang ini kurang ajar. Udah patut.
Hukum kayak begini nih, cocok, setuju saya mah.
J, saya sudah banyak tahu kalau orang itu akan menjilat.
Mike Stipe dari REM pernah berkata.
Jadi Ji, jangan sampai sok akrab.
Tapi Akang kan pindah, saya cari-cari tidak ada.
Kata siapa saya pindah?
Saya kan rumahnya banyak.
Ji, jangan sampai kalau Haji tidak membayar.
Rumah Haji akan dijadikan rumah saya setelah ini.
Janganlah tukang, jangan.
Saya teh mau bayar, Kang nih.
Ini pakai ini dulu, Kang.
Haji Jahal, saya tidak menerima emas.
Saya hanya menerima uang cash.
Karena saya tahu pepatah yang mengatakan,
Jadi emas ini hanya investasi diam.
Dan J, saya ini penggemar Nicky Astria.
Jadi saya selalu mengutamakan uang.
Karena dengan uang orang bisa senang dan kadang membuat orang mabuk kepayang.
Kang, sementara ini mah pakai ini.
Ini yang ada, Kang.
Ini harganya 5 juta.
Tapi kan terus terang, ini dihitung ya 4,5 juta juga boleh, Kang.
Oke, Ji. Saya terima.
Berarti Haji masih punya sisa hutang pada saya.
Dan jangan lupa.
Give me a flower, send me a flower dengan bunganya.
sendirikan saya sebuah bunga
Kang Kosip ini aneh dulu kenapa kaget?
Jarang lihat orang ganteng ya?
Ini malam-malam kamu datang tiba-tiba ya wajar tuh kalau saya kaget. Oh.
Ya nggak apa-apa, hitung-hitung senam jantung.
Malam-malam buta begini, Kang Kosim nyari apa?
Tadi saya ketemu sama Haja Jana.
Barusan aneh lihat Kang Jahal lagi berduaan sama rentenir.
Jangan fitnah dulu.
Wallahi deh.
Aneh tuh orangnya.
Pantang bicara tanpa fakta.
Nah, aneh memang tidak mendengar apa yang sedang mereka bicarakan.
Tapi firasat aneh nih.
Mengatakan bahwa Kang Haji Jahal sama rentenir itu sedang berbisnis.
Nah, ini dia Kang Haji Jahal, panjang umur.
Bisnis sama rentenirnya lancar jaya kan?
Ente jangan nuduh saya ya.
Kok nuduh?
Kang Haji Jahal, mata aneh itu masih normal.
Nggak mungkin aneh salah.
Atau jangan-jangan ada yang disembunyikan ya?
Ente jangan nuduh saya, paham?
Saya memang ketemu sama rentenir.
Tapi maksud saya sebagai Haji ONH Plus.
Saya ingin memperbaiki itu rentenir.
Jangan sampai dia melakukan hal-hal yang bersifat apa itu?
Saya teh mau menyelamatkan masyarakat Cikuya.
Jangan sampai mereka terpengaruh kepada hal-hal yang bersifat riak.
Ya ria tuh kan.
Ya mungkin yang dimaksud Pak Haji kalau berkaitan dengan rentenir itu riba.
Ngan beda huruf satu.
Ya, tapi maknanya beda jauh.
Ya sudahlah.
Terserah sama Kang Kosim saja.
Jangan sampai ente menuduh saya.
Pakai sok ceramah lagi.
apaan sih itu
di kampung ini bahasa kayak begitu
Apa?

Dullah. Ya, Kang.
Iya.
Bentar, Bu.
Alhamdulillah, ini saya belum sempat sarapan, tapi toko sudah rame.
Gimana kalau menjelang makan siang ya, Pak Haji ya?
Saya juga ikut senang.
Ya, Pak Haji juga harus banyak-banyak berdoa dan ikhtiar biar tokonya rame juga.
Tapi kan Pak Kosim kan sudah haji dan doanya mungkin lebih diijabah ke Gusti Allah.
Iya, sebentar Pak Haji ya. Mangga, mangga.
Ibu mau beli apa jual emas, Ibu?
Ih, gimana sih, katanya nunggu di depan toko emas.
Yaudah, kita ke sana deh.
Nggak beli toko emas, Bu?
Alhamdulillah ya, ada kesempatan buat sarapan.
Sarapan dulu aja.
Ngapain kamu teh ke sini?
Saya teh mau ngajarin.
Jihan mengaji.
jihan itu tidak butuh

pertarung apapun lah ya
ya itu juga

dia dusty itu
bebek itu dia